Kita ke informasi selanjutnya, dua dusun di Kabupaten Lumajang terendam banjir. Kegiatan warga terganggu karena banjir setinggi 1 meter merendam ratusan rumah.
Hujan deras yang terus mengguyur Lumajang menyebabkan Sungai Banter di Kecamatan Rowokangkung meluap hingga merendam permukiman.
Sungai Banter di Kecamatan Rowokangkung, Lumajang meluap ke permukiman warga setelah hujan terus-menerus mengguyur wilayah tersebut sejak beberapa hari lalu.
Akibatnya ratusan rumah di Dusun Krajan Timur dan Krajan Barat terendam air hingga setinggi 1 meter.
Warga pun tak bisa beraktivitas karena air masuk ke dalam rumah mereka.
Pak, ini banjir dari mana ini, Pak?
Dari daerah Banter itu Jatiroto.
Meluap, Pak ya?
Ini masuk ke rumah warga, Pak?
Iya, ada sebagian.
Menurut pelaksana tugas Kepala BPBD Kabupaten Lumajang, Hendro Wahyono,
Selain karena curah hujan yang tinggi, letak sungai yang lebih tinggi daripada permukiman warga membuat banjir dengan cepat merendam pemukiman warga.
Hujan lebat yang terjadi tanggal 26 kemarin, luapan dari Sungai Menjangan Mati, Sungai Banter dan Menjangan Mati, itu memang kondisi sungainya memang di atas dari permukiman. Banter,
Banjir membuat warga terjebak di dalam rumah dan tak dapat melakukan kegiatan.
Petugas BPBD pun menghimbau warga sekitar agar mewaspadai banjir susulan mengingat hujan dengan intensitas tinggi masih terus terjadi.